Kita ke informasi lainnya, Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan terhadap Bupati Purbalingga.
Serta Kepala Bagian Unit Layanan Pengadaan pada Senin petang.
Operasi tangkap tangan ini dilakukan terkait dugaan kasus suap pembangunan Islamic Center di Purbalingga.
Usai operasi tangkap tangan oleh KPK, kantor Bupati Purbalingga terlihat terkunci. Bahkan tidak ada penjagaan.
Sebelumnya pada Senin petang, Bupati ditangkap bersama dengan Kabag Unit Layanan Pengadaan Purbalingga, Hadi Iswanto.
Penangkapan bupati ini dilakukan terkait kasus dugaan penyuapan pembangunan Islamic Center yang memiliki anggaran sebesar 77 miliar rupiah.
Dari OTT ini, KPK juga menyita satu kendaraan dinas, kendaraan yang masih terparkir di areal kantor Bupati Purbalingga ini.
Telah dipasangi garis pengaman KPK dan ditempel dengan tulisan segel.
Sebelum menjadi orang nomor satu di Kabupaten Purbalingga, Tasdi menjabat wakil bupati pada tahun 2014.
Tasdi juga pernah menjabat sebagai anggota DPRD Purbalingga selama 5 tahun sejak 1999 hingga 2014.
Karirnya terus menanjak hingga menduduki kursi ketua DPRD Purbalingga.
Berbekal jabatan Ketua DPRD, Tasdi yang juga menjabat Ketua DPC PDI Perjuangan Purbalingga.
Mencalonkan diri dalam Pilkada serentak 2015 berpasangan dengan Dia Hayuning Pratiwi.
Ia merupakan anak dari mantan Bupati Purbalingga Triyono Budi Sasongko hingga akhirnya terpilih menjadi Bupati Purbalingga.
Bupati Purbalingga, Jawa Tengah, serta tiga orang lainnya yang terkena OTT KPK pada Senin malam langsung dibawa ke Jakarta.
Ya, mereka ini dibawa dengan menggunakan kereta api dari stasiun Purwokerto dengan pengawalan ketat aparat kepolisian bersenjata.
Usai menjalani pemeriksaan awal, Bupati Purbalingga Tasdi serta tiga orang lainnya yang terkena OTT KPK langsung dibawa menuju Jakarta.
Mereka dibawa dengan menggunakan kereta api melalui stasiun Purwokerto.
Beberapa aparat kepolisian bersenjata dikerahkan untuk mengawal perjalanan.
Sementara itu, Tasdi dan tiga orang lainnya yang tertangkap KPK ini nampak duduk di dalam ruangan VIP stasiun sambil menunggu kereta api datang.
Tiga orang lainnya yang ditangkap ini adalah Kabag Unit Lelang Pengadaan Hadi Iswanto, Ajudan Bupati Teguh Priyono, serta salah satu kontraktor asal Jakarta, Nababan.
Diduga penangkapan ini terkait proyek pembangunan Islamic Center senilai

Setelah kereta api Gajayana jurusan Malang Gambir yang akan dinaiki tiba, tim KPK kemudian membawa Tasdi dan tiga orang ini menuju kereta api.
Mereka duduk di gerbong eksekutif nomor 7.
Keempatnya akan langsung dibawa ke kantor pusat KPK di Jakarta untuk menjalani pemeriksaan.
Informasinya, Bupati Purbalingga Tasdi sudah tiba di gedung KPK Jakarta pukul 4.58 waktu Indonesia Barat.
Tasdi akan menjalani pemeriksaan lanjutan di gedung KPK.
KPK memiliki waktu 24 jam untuk menentukan status 6 orang tersangka.
Orang yang diamankan di lokasi terpisah.

Selamat pagi Imam, bagaimana sejauh ini suasana Pemkab Purbalingga pasca penangkapan sang Bupati Tasdi? Baik, Lady, pasca penangkapan Bupati Purbalingga Tasdi oleh KPK pada Senin petang, suasana di pendopo pagi ini cukup lengang, teman berjalan seperti biasa, normal, dan beberapa ASN sudah terlihat berdatangan untuk menuju ke kantor.
Dan beberapa saat lalu saya melihat bahwa kendaraan yang ditumpangi oleh wakil bupati terlihat keluar dari pendopo.
Informasinya beliau akan menuju ke pembukaan pasar murah di wilayah Purbalingga ini.
Dan hingga kini masih kondisi di.
Pendopo Purbalingga ini masih seperti biasa dan tidak seperti terjadi adanya penangkapan terhadap bupati mereka yang dilakukan oleh KPK pada Senin petang ini. Lady. Ya,
Kemudian bagaimana bisa Anda ceritakan lagi kronologi ditangkapnya Bupati Tasti dan juga rekanannya pada OTT yang dilakukan oleh KPK?
Ya, baik Aldi, informasi penangkapan kronologi.
Dari KPK terhadap Bupati Tasdi ini sebenarnya masih simpang siur karena pada kemarin petang itu KPK langsung mendatangi kantor Bupati di Purbalingga ini dan langsung melakukan OTT.
Bahkan sebelumnya dari KPK sendiri telah membuntuti salah satu dari orang yang tertangkap, yaitu salah satunya adalah Kabag Unit Lelang Pengadaan.
Yang sebelumnya telah dibukti dari Purwokerto.
Pada saat sampai di kantor Bupati, KPK langsung menangkap beliau dan yang sempat katanya sempat berada di ruangan di daerah sekretaris daerah ini.
Dan kemudian saat itulah KPK mengamankan Bupati Tasdi serta tiga orang lainnya.
Dan satu orang kontraktor yang diduga berasal dari Jakarta tertangkap di Purwokerto.
Berarti sejauh ini Imam, apakah sampai saat ini apakah ruang kantor dari Bupati masih disegel dan juga semua tugas dari Bupati saat ini dialih tugaskan ke Wakil Bupati?
Benar, dari semalam setelah penangkapan dari Bupati tadi ini, kantor Bupati langsung disegel oleh KPK.
Dan tidak hanya pada pintu kantor saja, tapi juga pintu masuk dari kantor bupati ini disegel oleh KPK.
Ada satu kendaraan dinas yang digunakan oleh Kabag Lelang Pengadaan yang sempat dibawa juga disita oleh KPK.
Sehingga sekarang masih berada di salah satu parkir di area di depan kantor bupati.
Baik Imam, terima kasih atas informasi Anda dari kantor Bupati Purbalingga.
Imam Ambarwoto, jurnalis Transmedia melaporkan.